Jadi orang ini yang jadi pahlawan buat beliin obat ibu gue. Ardi. Iya, Kak. Emangnya orang
Di, ayo masuk. Masuk. Sial. Dia sudah patahin kaki kita.
Kurang ajar, Jim.
Bukan hanya fisik.
Dia juga sudah mempermalukan kita.
Kita harus punya rencana, Jim.
Kita juga harus balas mempermalukan dia.
Seperti dia mempermalukan kita seperti ini, Jem.
Kita juga harus merebut semua uang kita.
Dan kita juga harus merebut semua bisnis Imam.
Dendam yang terlalu besar itu tidak baik untuk kalian.
Dan bunga ini untuk kaki kalian.
Kalau aku nggak boleh peluk kamu?
Ya, kata Sultan.
Kamu lagi marah.
Itu karena dia sering lupa.
Kalau aku ini bosnya.
Aku juga bilang gitu.
Tapi percaya deh.
Dan dia mau aku minta maaf ke kamu atas nama dia.
Aku maafin dia kok.
Tapi dia tidak boleh lupa.
Kalau dalam berbisnis harus punya batasan dan etika.
Karena hal itu sangat diperlukan biar bisnis itu berjalan dengan lancar.
Dan satu hal yang kamu harus percaya.
Kalau Sultan tuh loyal banget sama kamu.
Jadi kamu maafin dia kan?
Dia sedih banget tuh.
Tapi bilang sama dia.
Kalau dia itu harus jaga sikap.
Saya itu sama seperti kalian.
Kenapa kita tidak bersatu dan bekerja sama untuk menguasai kerajaan si Imam?
Maksud aku, jangan sekarang.
Karena aku lagi banyak kerjaan.
Ya udah gak apa-apa.
Bisa tunggu kok.
iya ya tak usah
ya udah enggak
ya sudah waktunya
iya aku lagi banyak kerjahistori di sana
Aku
Senang sekali bisa bertemu dengan Anda kembali.
Saya pribadi sangat mengagumi perbuatan.
Baik aja.
Laki-laki siapa sih? Aditya yang kemarin bawain obat-obatan untuk ibu.
Oh, dia? Berarti ibu harus ketemu dong sama dia.
Ya udah, Ibu tunggu di luar.
Nanti saya akan ngajak dia untuk ketemu sama ibu, ya.
Maaf ya, saya harus segera pulang.
Assalamualaikum.
Mana ya dia?
Kayaknya tadi ada di sekitar sini.
Ya Allah. Ibu nggak apa-apa.
Ibu sendirian?
Saya sama anak saya tunggu di depan.
Ibu, ibu ke mana aja sih? Saya kan cariin ibu.
Iya, ibu hampir aja jatuh.
Untung ada anak muda yang nolongin ibu.
Kalau enggak ibu udah terjerembab kali.
Tadi dia cari kamu.
Cari saya? Tapi kan dia belum tahu saya yang mana.
Ibu sudah ceritakan dan
Itu dia orangnya.
Sepertinya ibu sudah menemukan putri ibu.
Kalian sudah saling kenal?
sayang saya mau berumur
saya mau berumur
saya mau berumur
saya mau berumur
saya mau berumur
saya mau berumur
saya mau berumur
Mampir dulu.
kalian sudah saling kenal
Pa.
Lu mabok dulu.
Lu lihat tuh, siapa tuh dia?
Lu keluar, lu lihat dia.
Tuh siapa tuh?
Tuh lihat tuh.
Tuh lihat tuh siapa dia?
Lu lihat nggak? Hah?
Bang Joko tenang aja.
Biar ini urusannya Ardi.
Abang di sini aja ya.
Betul nggak mau mampir?
Udah malam. Lain waktu nanti saya ke sini.
Saya pulang dulu ya.
Siapa orang ini, Bu?
Aditya, kenalin ini Ardi kakak saya.
Kak, ini Aditya.
Jadi orang ini yang jadi pahlawan buat beliin obat ibu gue.
Emangnya orang-orang miskin kayak kita ini patut dikasihani?

Bantuin Ardi, Bu.
Nggak biasanya kakak saya seperti itu.
Kalau gitu saya pulang ya.
Lain waktu nanti saya ke sini lagi.
Terima kasih ya.